Tersangka perbuatan makar Ratna Sarumpaet Sabtu dini hari dilepas oleh pihak kepolisian.
Usai ditangkap di sebuah hotel di Jakarta Pusat, Jumat pagi.
Ratna menolak tuduhan terlibat dalam upaya makar.
Dan menganggap pihak kepolisian tergesa-gesa untuk menetapkan dirinya sebagai tersangka.
Ratna Sarumpait keluar dari Makobrimob Depok didampingi penasihat hukumnya Yusril Ihza Mahendra.
Sekitar pukul 00 Sabtu dini hari.
Ratna yang ditangkap di Hotel Saripan Pasifik Jumat sekitar pukul 6 pagi.
Ia ditanyakan 29 pertanyaan seputar aktivitasnya di Aksi Bela Islam 1, 2, dan juga 3.
Ia juga ditanya mengenai rencana mendatangi gedung MPR DPR.
Untuk menuntut diselenggarakannya sidang istimewa untuk mengembalikan Undang-Undang Dasar ke UUD 45 asli.
Penangkapan aktivis 98 tersebut diduga akibat kegiatan jumpa pers Gerakan Selamatkan NKRI.
Yang diselenggarakan di hotel tempat Ratna ditangkap pada 1 Desember.
Ratna mengatakan tidak ikut dalam acara tersebut.
Namun ia menegaskan apa yang diupayakan oleh Gerakan Selamatkan NKRI bukan tindakan makar.
Dan merupakan hak konstitusi setiap warga negara.
Harusnya tadi itu dua pertanyaan, tiga pertanyaan harusnya saya boleh pulang kan.
Tapi yang terjadi seperti mau dikorek ke mana aja gitu.
Yang saya prihatin itu ini ada ketergesa-gesaan.
Ingin mentersangkakan orang, menangkapi orang.
Tapi tidak siap dengan unsur-unsurnya gitu.
Sementara itu tersangka dugaan makar lainnya Rahmawati Soekarno Putri.
Diperbolehkan untuk pulang dari Makobrimob Kelapa II Depok.
Setelah menjalani pemeriksaan selama 15 jam lamanya.
Ia diperbolehkan pulang lantaran kondisi kesehatannya yang terus menurun sekitar pukul 10 malam.
Karena kondisi Bu Rahma itu memang tidak layak untuk diteruskan pemeriksaan. Tensi darah beliau sangat tinggi, 230.
dan pengisian intensi darah

Sehingga kelihatannya butuh perawatan.
Dan sekarang ini Bu Rahma melakukan perawatan dengan dokter pribadi.
Dilanjut lagi pemeriksaan setelah beliau pulih.